Gak apa-apa ya. Kita coba pelan-pelan.
Ya, gue gak bakal nyerah kok.
Tapi gimana keadaannya Deyan?
Udah baikan?
Gue tahu dia merhatiin Reva dari semalam.
Kenapa dia ngikutin gue?
Seharusnya dia sadar kalau Reva lagi di kampus.
Ini waktunya gue kasih dia.
Keluar lo. Gue mau
Berani-beraninya dia nyuekin gua.
Sih Askara lama banget ya.
Siapa sih iseng banget?
Lepasin gak? Lepasin.
Lepasin sekarang juga.
Coba tebak, aku siapa?
Cluenya, aku orang yang dari tadi kamu tunggu.
Ya kamu gak bisa langsung nebak tadi tangan aku.
Kan semuanya gelap, aku gak bisa lihat apa-apa.
Sayang, mungkin ini pepatah klasik.
Tapi kamu pasti pernah dengar.
Cinta itu buta.
Nah, karena cinta itu buta.
Harusnya walaupun kamu ditutup matanya.
Walaupun kamu gak bisa ngeliat.
Kamu harusnya tahu itu adalah orang yang kamu cinta.
Sumpah, sayang ini banyak CCTV.
Aku bisa jadikan bukti kamu sudah melakukan KDRT.
Habis kamunya ngeselin dari tadi.
Eh, sayang, aku lupa ngasih tahu kamu.
Tadi aku makanya lama harus ke bengkel dulu.
Si Andre diserang sama geng serigala.
Hah? Kok bisa?
Tapi sekarang Andrea udah gak apa-apa?
Andre sih gak apa-apa.
Cuman dari sini aku tahu ternyata Andre adalah orang yang bikin Deyan jatuh dari motor.
Ya penjelasan dia ke aku sih katanya nggak sengaja.
Cuman gak tau kenapa aku gak yakin.
Tapi kira-kira Andre masih dendam gak ya sama Kak Dewa?
Men.
Kalau untuk itu aku belum tahu, sayang.
Tapi kemungkinannya ada.
Habis gimana Andre tuh masih suka semaunya banget.
Padahal peraturan-peraturan di klub warrior itu jelas dia juga udah tahu.
Ya intinya sih emang susah aja.
Dan butuh waktu untuk merubah sifat seseorang.
Cuman aku selalu berdoa semoga Andre bisa berubah banget.

Aku yakin kamu pasti bakal bisa bantuin Andre.
Dan aku berharap hal yang sama bisa terjadi juga sama Kak Deyan.
Aku belum bener-bener berhasil ngerubah Deyan.
Kita coba pelan-pelan.
Ya, gue gak bakal nyerah kok.
Tapi gimana keadaannya Deyan?
Udah baikan?
Akhirnya cowok itu gue bisa bawa pergi dari sini.
Dia pasti gak nyangka kalau gue bakal balik lagi.
Jadi nggak ada keributan.
Dan Reva gak akan protes ke gue.
Tapi apa hubungan cowok itu sama Reva?
Kenapa dia gak suka ngeliat gue sama Reva.
mendingan gue balik dulu
aku mau ke rumah
Mendingan gue gak usah tanya.
Reva pasti pusing mikirin kakaknya.
Apa gue samperin aja ya?
Dia pasti nggak mau ngasih tahu posisinya.
Dia nggak suka kalau gue ngawasin dia di sini.
Kalian.
Hi guys.
Boy, hai Reva.
Kalian berdua.
Lihat.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Soalnya.
oh aku mau pergi ke rumah
Itu udah clear.
aku mau pergi ke rumah
Mereka berdua.
bisa kuber instagram aja gue
Ketemu. Padahal ya, main.

bisa ketemu mereka gitu dong
Nungguin Tata sampai selesai kelas.
Kamu liat gak sih?
Kalau gue sih baru banget sampai kampus.
Coba tanya anak kampus deh, siapa tau ada yang tahu.
Kalau Ian sama Gary dibawa ke ruang dekan.
Itu gara-gara ngebully Thomas.
My Handsome Gary itu bukan cowok barbar yang tukang bully orang.
Jujur gue juga gak percaya sih.
Kayaknya Thomas berulah lagi nih.
Dia biasanya fitnah orang soalnya.
Yaudah yuk ke ruang dekan sekarang. Ayo.
Ternyata Reva nggak ada di sini.
Apa mungkin dia udah masuk kelas ya?
Dia udah bikin kita diskors berdua.
Sabar, kontrol diri lo.
lo gak denger tadi apa kata pak irwan
Kalau misalnya kita bikin masalah lagi.
Yang ada kita di DO.
Muka lu gak usah ngeselin.

Udah bikin kita berdua diskors.
Kalau bukan di kampus tuh gue habisin pengkhianat.
Udah tahu gue jago acting.
Kemarin lu kalah duel sama gue.
Lu mau duel sama gue di mana lagi gue jabanin?
Ian.
Udah lu cabut-cabut.
Ayo kita duel di mana?
Atur kapan waktunya.
Ian, kontrol dulu sedikit.
Gue tau lo kesal banget sama dia, gue juga.
Gimana gue gak kesel?
Dia udah bikin kita berdua diskors.
Dan lo tau dia siapa?
Dia seorang pengkhianat.
Kalau lu sampai di DO.
Cuman gara-gara orang gak penting kayak dia.
Kita bisa urusin di jalanan.